Jelang bergulirnya tes pramusim MotoGP di sirkuit Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat akhir pekan ini,
Rombongan pembalap serta pihak Dorna Sport tiba di Bandara Internasional Zainuddin Abdul Majid, Lombok, Senin sore.
Kedatangan mereka terbagi menjadi dua gelombang.
Pada gelombang pertama termasuk juara dunia 2021 Fabio Quartararo tiba pukul 4 sore waktu Indonesia bagian tengah.
Sementara gelombang kedua tiba selang 2 jam termasuk pembalap tim Repsol Honda sekaligus juara dunia 8 kali Marc Marquez.

Kargo yang membawa motor dan mesin tiba di Bandara Internasional Zainuddin Abdul Majid, Lombok pada malam hari.
Seperti rombongan pembalap, kargo yang membawa motor serta mesin juga terbagi menjadi dua gelombang.
Proses bongkar muat pun berlangsung hingga tengah malam waktu Indonesia bagian tengah.
Itu kan dua pesawat ya, dua pesawat nanti kontainer itu jumlahnya.
Yang jelas kan untuk latihan pramusim dengan 500 sekian.
Raider dan pendukung, ya kan? Kurang lebih 200 ton.
Logistik tim MotoGP pun kemudian diangkut menuju sirkuit Mandalika dengan pengawalan ketat dari aparat kepolisian dan TNI.
Penjagaan ketat dilakukan untuk menghindari terulangnya kasus unboxing logistik pembalap di sirkuit Mandalika.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok, NTB.